Nah, untuk mengetahui informasi lebih lengkap akan kita bergabung dengan koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama.
Ya, Dito, silakan dengan laporannya.
Ya, halo, selamat pagi Amel. Dan seperti Anda bisa lihat, arus lalu lintas yang ada di jalur Pantura, tepatnya di jalur arteri Pantura ini, terpantau masih lancar.
Tapi memang saya lihat ada sedikit peningkatan jumlah kendaraan yang dari arah Tegal menuju ke Cirebon.
Yang memang sudah banyak dipenuhi oleh para pengendara yang hendak melakukan perjalanan balik menuju ke Jakarta dan juga ke Bandung.
Seperti Anda bisa lihat juga banyak plat-plat yang berasal dari Jakarta dan juga kota-kota di sekitarnya.
Sementara itu dapat saya informasikan untuk mencegah adanya untuk mengantisipasi arus kemacetan pada arus balik nanti.
Maka pihak Polres Brebes sendiri akan memperlakukan sejumlah skema rekayasa lalu lintas.
Seperti penerapan kontraflow dari arah Tegal menuju ke Cirebon.
Kendaraan yang dari arah Tegal menuju ke arah Cirebon, yang ingin ke Cirebon.
Yang akan melalui jalur Pantura sendiri akan dialihkan untuk memasuki jalur kontraflow.
Demikian juga dengan kendaraan roda 2 nantinya akan dialihkan menggunakan jalur ini untuk mengarah ke Via Pantura.
Sementara itu, bagi kendaraan yang hendak masuk ke dalam tol melalui gerbang tol Brebes Timur,
Nantinya akan menggunakan dua lajur yang ada di sebelah kanan saya ini untuk langsung masuk ke dalam jalur tol.
Sementara itu dapat saya informasikan juga.
Meskipun memang saat ini telah terjadi arus balik,
Tapi saya juga masih melihat banyak kendaraan yang berasal dari Jakarta dan Bandung dan sekitarnya.
Yang melakukan perjalanan mudik atau yang baru saja keluar dari exit tol Brebes Timur.
Sementara itu dapat saya informasikan juga bahwa
Ini bukan saya melarang ya, tapi ini sebenarnya marka zebra cross.
Tapi karena memang motor-motor ini berhentinya tidak tepat.
Maka saya terpaksa harus menyeberang seperti ini.
Nantinya untuk mencegah adanya penumpukan kendaraan yang hendak
Masuk ke dalam gerbang tol dari Brebes Timur ini sendiri.
Maka nanti pihak kepolisian akan membuka 4 lajur khusus untuk kendaraan yang hendak memasuki tol.
Sementara itu kendaraan yang hendak keluar.
Nantinya akan dialihkan menuju gerbang tol Brebes Barat maupun juga gerbang tol Pejagan.
Dan Dito, jalan atau lokasi mana saja yang diprediksi akan menjadi titik kemacetan di sana?
Ya, salah satunya titik kemacetan yang
Diperkirakan akan terjadi di tempat saya berada ini.
Karena memang ini adalah gerbang tol pertama untuk bagi kendaraan yang hendak menuju ke Jakarta, Cirebon, dan juga Bandung.
Untuk bisa masuk ke dalam tol.
Sementara itu juga memang di sini memang terdapat sebuah persimpangan.
Di mana nantinya kendaraan-kendaraan yang keluar dari gerbang tol Brebes Timur akan bertemu.
Sehingga memang di sini memang diprediksi merupakan salah satu simpul kemacetan.
Dito, terima kasih sekali atas laporannya.
Selamat bertugas kembali.